Adik-adik mengerti isyarat kami.
Tapi kita seharusnya bangga sudah bisa menyelamatkan orang.
Oh iya, An, kamu taruh di bawah dulu ya.
Kayaknya enak nih.
Ah, makanan apa lagi buat si Andi itu?
Ah, Bang Ucok bisa aja.
Ana mah tidak membeda-bedakan makanan atuh.
Buat Bang Ucok juga sama sama makanannya Kang Andi.
Bener kau nah.
Lu kalau mau makan makanan gue, makan aja.
Ntar kulibas lah.
Ini orang manja banget sih dari tadi. Manja.
Kamu saya yang bawa deh.
Aduh, rombongan anak.
Asal jangan ugal-ugalan aja lah.
Masalah kalau ugal-ugalan kita-kita juga yang capek.
Gila, ini sih jernih banget.
kita berenang nih di sini nen
Woi, banyak sekali ceweknya. Waduh.
Mani geulis pisan.
Harus kugebet salah satu itu, men.
Kita harus sampai atas.
Bagaimana pendapat kau, Ndi?
Ah, macam tahu aja kau seleraku.
Semua orang udah tahu selera lo.
Ana sama Jajang aja udah tahu kok.
Lagian lu bawa barang kayak mau pindahan aja, Ben.
Bukan pada bantu, malah protes mulu gimana sih?
Emang situ siapa?
Bawa aja sendiri.
Ay, ih dasar perek.
Biarin, gue makan semua panganan gue, nggak gue bersih.
Udah, ayo balik-balik.
Aduh, buruan dong, cepet. Masa dari nggak diri-diri ah.
Ben, lu tarik talinya. Nanti gue yang pasang pasaknya.
Terus baru lu ikat.
Aduh, tenaga lu lembek banget sih.
Lihat nih, gua dari tadi nggak ribut megangin tali.
Gila lu ya, lu nggak lihat dari sore nih.
Udah cepat bangun lagi. Habis lu pada ngasih perasaan.
Bagaimanapun Eka makhluk lemah daripada kalian bertiga.
Ada apa sih kalian ribut-ribut?
Ayo, nanti keburu hujan anak ini.
Lagian Bu Rani ngapain juga saya digabung sama Rembo-Rembo begini?
Memang kenapa sih?
Mereka, Bu, nggak punya perasaan semua, Bu.
Ya udah lu sendirian sana.
Nggak ada bencong lagi.

Rajin-rajin aja nih kayak begini nih. Tugasnya masih dulu ngapain badan ah? Halo.
Banyak sekali, Bob.
banyak sekali bu
Satunya ini nih.
Untuk cewek-cewek cantik seperti kalian, apa pun gue lakuin deh.
Thank you banget, Bo.
Ya.
Gue nggak sengaja, sumpah.
Gue ini masih perawan tulen tahu.
Gak boleh sembarangan dilihat orang.
Lu nggak boleh kayak gitu.
Tubuh.
gak mau jawab lu
Besar.
eh ya bener
ya itu tuh
mama apaan sih
Jawab lu.
Oh my gosh.
nggak ada apa apa
Tuh.
Itu gebetan aku.
Ingin aku ke sana.
Alah, lu tuh cuma ngomong doang.
Lu gak punya nyali tau.
Eh, kau mau berani bertaruh berapa sama aku?
Kalau aku berani ke sana.
Swear, aku berani.
Udah pergi aja sono.
Ah, kau nggak percaya teman kau.
Ah, bukan nggak percaya.
Eh, Lai, percaya aja.
Enggak.
Gue nggak bakalan percaya.
Kalau gue nggak lihat sendiri.
Lu berani tembak dia dari dekat.
Aku bukan nggak berani ke sana.
Sekarang udah mulai gelap.
Kalau aku ini kan sedikit rambut ayam.
Kalau salah orang bagaimana?
Dengar tuh apa katanya.
Ini gambar tumbuhan yang kita buru.
Kalian harus mendapatkannya.
Untuk selanjutnya kita teliti.
Menurut Pak Nanang, petugas perusahaan ini.
Bahwa tumbuhan ini memang ada di sekitar tempat ini.
Tapi tidak mudah untuk mendapatkannya.
Maka kalian boleh bawa gambar ini.
Sekarang Ibu tunjuk Bobby.
Memimpin regu pendamping.
Untuk menjaga keselamatan kalian.
Silakan berikan gambar ini.
Bob, gue minta duluan ya.
Dapat semua kebagian, tenang aja.
Dan Pak Nanang ingin menyampaikan pesan pada kalian.
Agar kalian tidak melintasi batas ini.
Terima kasih adik-adik mahasiswa.
Patuhilah semua tanda-tanda yang kami pasang.
Di tiap-tiap bagian.
Hutan di sini masih rawan.
Tuh dengerin semua tuh.
Mendingan si Beben buat penelitian, Bu.
Sebagai kaum intelektual, adik-adik mengerti.
Isyarat kami. Oh, dengar tuh semuanya. Ayo, cepat dong, cepat, cepat. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo.
sebagai kaum intelektual
oh udah ngerti semuanya
Anak-anak mahasiswa itu pasti bakal melanggar rambu-rambu. Soalnya mereka punya jiwa petualang.
Mereka itu nggak bisa dilarang. Itu makanya kita ada di sini. Wah, rupanya Kang Ucok sudah pintar sekarang. Lu bener, Cok.
Tahu susah medannya. Lihat deh tuh, tuh. Apaan sih? Itu ada burung, lihat deh. Hah? Mana? Itu tuh. Lucu banget ya.
Ay, burung, sini dong. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Ini kesempatanku. Gebet Dewi pujaanku itu.
Hei, kamu tahu nggak? Kalau bisa, dia yang minta pertolongan nanti. Ah.
Awas tenang.